Kalau berdasarkan dari beberapa saksi bahwa mereka melaksanakan konvoi, kemudian mencari yang katanya lawan.
Sehingga pada saat ada korban yang sedang berjalan dengan beberapa teman, dilewati oleh mereka dan disamperi oleh ABH 1 dan melakukan tindakan tersebut. Oke.
Mereka ini sampai saat ini belum kita temukan bukti yang mengarah mereka terafiliasi dengan geng motor.
Tapi mereka adalah kelompok atau komunitas dari sekolah yang kebetulan melakukan konvoi secara bersama-sama dengan motor di teman-teman sekolahnya di wilayah Kabupaten Sukabumi.